Mantan Menteri Perdagangan yang juga Wakil Ketua DPR Rahmat Gobel menegaskan tidak ada mafia minyak goreng.
Menurutnya ini hanyalah kesalahan pemerintah dalam mengatur kebijakan sehingga bisa dimanfaatkan oleh para pengusaha yang memang tujuannya adalah mencari keuntungan.
Justru terakhir. Ya, tapi yang paling penting adalah bagaimana kita memecahkan persoalan kita ini bersama-sama.
Dan itu tidak bisa diselesaikan oleh satu Kementerian Perdagangan saja.
Harus melibatkan kementerian lain. Iya kan? Dia lihat.
Ada celah peraturan yang salah, lengah, ini masuk.
Jadi jangan kita langsung mencap bahwa ini itu adalah mafia.
Kita harus evaluasi bagaimana peraturan-peraturan kita semua ini.
Apakah sudah mengarah kepada untuk memberikan apa, memenuhi untuk bisa membangun iklim perdagangan yang baik untuk